Menjadi perempuan pertama yang jadi masinis di Indonesia.
Sebenarnya aku dan teman-temanku sih. Ya.
Senangnya ini, Kak, kalau tiba-tiba kita kan selesai nih di Bundaran HI atau di Lebak Bulus.
Mbak, makasih ya tadi udah disetirin gitu dengan selamat.
Walaupun itu kayaknya cuma it's a little, tapi.
Nggak little dong, tapi maksud gua rajin juga ya orang nyamperin masinisnya.
Start kita hamil itu harus diberhentikan gitu loh.
Oh, jadi pas hamil kamu literally nggak bawa kereta sama sekali?
Jadi ini berlaku untuk seluruh masinis perempuan ya?
Mungkin karena kita perempuan, kadang mungkin ada stigma-stigma yang kayak
Kamu yakin nih bisa mengendarai ini ular besi ini?
Tiara Alinsia Fitri, selamat datang. Halo, Kak.
Di podcast Kode. Terima kasih banyak sudah meluangkan waktu datang-datang ke sini.
Di tengah kesibukan seorang Tiara Alinsia Fitri.
Tapi sebelum kita nanya kesibukannya ngapain, mungkin.
Gue mau ngasih tahu sahabat Kompas TV, mungkin udah biasa kali ya dengar.
Sopir bus Transjakarta atau sopir bus lah ya sekarang perempuan.
Terus pilot juga perempuan sekarang udah banyak bermunculan lah sekarang.
Nah, belakangan ini tuh rame viral, ternyata yang jadi
Kebetulan yang viral itu ada di depan saya sekarang.
Yaitu Tiara Alinsia Fitri.
Jadi ini sekarang kereta lagi mogok atau gimana?
Tiara ini bekerja sebagai seorang masinis.
Kita bisa, akhirnya perempuan nih bisa loh menyetir sebuah ular besi ya kita bilangnya ya, kayak gitu, Kak.
Kenapa seorang Tiara ini hadir di Kode?
Melalui video yang berikut ini.
Ini dalam sini ada kabin, ini masinisku.
Jadi itu anak memang sengaja nontonin maknya jadi masinis.
Atau memang lagi jalan naik MRT?
Kebetulan memang ingin menaiki MRT Jakarta.
Karena emang anakku ini suka banget sama kereta.
Sama juga pengguna MRT gitu kebetulan.
Gimana sih awal mula cerita lo jadi masinis tuh?
Jadi awalnya tuh aku tuh sekolah kedinasan di bawah Kementerian Perhubungan, namanya.
Politeknik Perkeretaapian Indonesia di Madiun.
Pokoknya habis itu kan kita ada.
Mengambil jurusan manajemen transportasi perkeretaapian.
Manajemen Transportasi Perkereta-apian.
Terus habis itu ada seleksi nih.
Aku dan teman-temanku ikut dong seleksi dan alhamdulillah maju-maju terus sampai tiba nih di tahap akhir nih.
Sebenarnya kalau kakak nanya sama aku pengen jadi masinis apa enggak, sebenarnya belum ada bayangan saat itu, Kak.
Karena kan ya kita belum tahu lah ada masinis wanita gitu kan sebelumnya di Indonesia.
Terus setelah itu saya ditanyakan, kamu kenapa nggak daftar masinis aja?
Udah kayak di tahap terakhir gitu, Kak.
Ya buktinya sekarang pekerjaan profesional banyak juga kok yang didominasi oleh
Tadi seperti kakak bilang supir bis Transjakarta, pilot, kan semua udah ada ambil peran penting semua nih.
Dan alhamdulillah MRT Jakarta mempercayakan kepada kami semua para perempuan.
Tapi sempet nggak lo kayak ditawarin jadi masinis terus kayak, gitu?
Atau enggak, justru kebalikan, wah boleh nih gue gitu.
It's kesempatan emas buat aku sih, Kak.
Jadi aku langsung yang wah, menarik juga nih, kayak wah, kayaknya aku mau coba ambil peran dalam tantangan ini.
Tapi emang belum ada ya sebelumnya cewek jadi masinis?
Dan karena memang di beritanya di headline-nya waktu itu sih belum ada masinis wanita.
Dan MRT Jakarta merupakan yang pertama kali mencetuskannya.
Karena kayaknya anak perempuan kan biasanya kalau mau ngambil jurusan ya ekonomi lah, istilah hukum yang general-general gitu ya, misalnya gitu.
Sebenarnya kalau kereta api itu aku juga belum pernah ada bayangan nih, Kak. Ah, ah.
Kita tarik mundur lagi, sebenarnya sebelumnya itu aku mau coba ke Sekolah Tinggi Transportasi Darat.
Habis itu aku juga ikut tesnya dan alhamdulillah aku juga mau cerita sedikit nih, Kak.
Sebelumnya aku tes STTD tuh sendiri.
Kayak kan ada tes kesehatan, keselamatan fisik yang lari, push ups gitu.
Tapi itu tuh kalau sendiri tanpa didampingi orang tua.
Karena ya orang tuaku dua-duanya kerja dan ya udah coba tes tes aja gitu.
Mungkin orang tuaku di saat itu agak sedikit hopeless karena anaknya nih nggak diterima di SNMPTN, SBMPTN.
Terus abis itu aku bilang, "Fah, Bunda, aku mau daftar nih di STTD."
Kata orang tuaku, ya udah coba ikut aja ya.
Ini tahap terakhir itu baru kita dikumpulin semua dan di situ bilang.
Mau ada sekolah perkeretaapian Indonesia pertama di Indonesia gitu.
Dan saya udah coba-coba aja deh gitu.
Kamu yakin mau ke Madiun, kamu nggak punya keluarga di Jawa gitu?
Oh, ya Jawa juga dong Bekasi.
Benar-benar. Masih squad gak sih? Iya.
Terus setelah itu orang tuaku bilang, kamu yakin nggak?
Di sana kan soalnya kita asrama 3 tahun kan, Kak.
Dan ya itulah aku baru tahu kereta api itu juga.
Mungkin kakak kira aku cita-citanya menjadi masinis atau penyuka kereta.
Tapi lu dari kecil suka nggak nih dengan namanya kereta api?
Atau mengidolakan nonton Thomas and Friends juga sama kayak anak lo misalnya.
Jadi kayak oh ya kereta.
Tapi waktu menentukan atau memilih sekolah manajemen perkeretaapian,
Jadi kan sekolahnya kan Politeknik Perkeretaapian Indonesia di Madiun.
Abis itu aku kan mengambil jurusan MTP.
Sebenarnya sampai saat aku mendaftar MRT Jakarta pun.
Belum ada bayangan menjadi masinis gitu loh, Kak. Dulu aku
Dan ya aku juga baru terakhir.
Itulah yang aku bilang di tahap-tahap terakhir baru.
Oh, ada masinis ya, dan bisa.
Jadi lo tuh dulu tahun 2018 udah pernah jadi sorotan di media.
Katanya muncul sebagai masinis perempuan MRT ketika waktu itu gubernurnya masih Pak Anies Baswedan.
Yang mengunjungi Depo 1 MRT Lebak Bulus.
Tapi waktu itu lo memang udah aktif jadi masinis berarti?
Kereta ini baru pertama kali datang ke Indonesia.
Dan waktu itu pas gubernur Pak Anies terus berkunjung dan saya menjadi perwakilan masinis di antara teman-teman.
KAI di MRT Jakarta sekarang ada masinis wanita 11 orang.
Jadi waktu itu diperkenalkan ke Gubernur Anies Baswedan sebagai masinis wanita.
Ya, dan ngobrol-ngobrol juga sih sedikit di sini.
Ini mungkin kan ini kan kereta MRT pertama di Indonesia kan.
Dan kalian adalah batch pertama yang mengendarai MRT.
Apalagi bisa ketemu sama orang nomor satu di Jakarta ya saat itu.
Saat itu juga kayak orang tua kayak, "Eh, kamu masuk berita loh."
Tapi katanya konon lo dilatih di apa namanya?
Di perkereta apinya sampai ke Malaysia.
Jadi sebenarnya waktu itu kan kita ada banyak training nih, Kak.
Pertama itu Diklat Dasar Perkeretaapian itu kembali lagi ke sekolahku di Madiun itu.
Kemudian aku sampai ke apa? Commuter Line juga.
Dan yang ketiga itu adalah ke Malaysia.
Kenapa pilih ke Malaysia saat itu sih aku tanya karena mungkin kita budayanya hampir sama dengan negara tetangga.
LRT-nya Malaysia, Rapid KL Malaysia.
Karena kurang lebih nanti mirip lah pengoperasiannya seperti di MRT Jakarta ini gitu.
Jadi apa aja yang dipelajari selama di Malaysia?
Terus habis itu kita belajar juga bagaimana mengoperasikan dan membawa penumpang Malaysia.
Oke, sampai ke praktek membawa penumpangnya.
Bersama didampingi sama masinisnya Malaysia juga saat itu.
Terus menjadi perempuan pertama yang jadi masinis di Indonesia.
Sebenarnya aku dan teman-temanku sih. Ya.
Ya, gue pencetus nih, perintis gitu ya.
Even kereta api biasa aja belum ada masinis perempuan kan ya?
Tapi mengalami kesulitan nggak menjadi seorang perempuan?
Bekerja sebagai seorang masinis?
Apalagi kita perempuan, sebenarnya aku tuh kurang paham mungkin awalnya dengan permesinan kereta yang kayak, hah.
Pesan mobil aja tuh aku yang kayak ini gimana caranya.
Dan akhirnya ya dengan belajar-belajar dan teman-temanku yang laki-laki ini juga suportif loh.
Jadi kayak So you are basically harus ngerti juga mesin kereta api seperti apa.
Walaupun secara umumnya aja sih Kak, mun kayak apa kompresornya di sini, terus pengeremannya seperti ini.
Karena kan kalau suatu hal in case terjadi sesuatu kan kita bisa lapor ke posisi gitu.
Apa sih suka dukanya jadi masinis MRT?
Sukanya yang jelas kita itu bisa mengantarkan penumpang dengan selamat sampai tujuan gitu.
Dan senangnya ini Kak, kalau tiba-tiba kita kan selesai nih di Bundaran HI atau di Lebak Bulus.
Terus ada yang nyamperin kita, "Mbak, makasih ya tadi udah disetirin gitu dengan selamat."
Walaupun itu kayaknya cuma it's a little, tapi.
Nggak little dong, tapi maksud gua rajin juga ya orang nyamperin masinisnya.
Meminta foto dan "Mbak, makasih banyak ya, nanti saya mau coba anak saya supaya bisa seperti kakak, doain ya."
Jadi banyak orang yang akhirnya juga terilhami dari seorang Tiara dan menginginkan anaknya menjadi seorang masinis kereta api juga.
Dan dukanya, oh ya, ngomongin duka.
Dukanya ya kita mungkin waktunya kurang dengan keluarga karena kan kita yang aku bilang tadi, Kak, dinasannya kalau kita bisa kayak.
Jadi kita tuh weekend tuh ya bukan berarti libur.
Jadi kalau sekarang aku pola dinasannya misalkan 6 hari kerja, 1 hari libur.
Di saat suamiku itu weekendnya libur ya, kalau aku ya masih bekerja.
Sementara aku libur nanti nih minggu ini di Senin Selasa.
Dan oh ya, kemarin aku hari raya pas Lebaran aku masuk juga.
Kan berarti statusnya waktu jadi masinis sudah menikah apa belum?
Waktu kenalan sama calon suami lo,
Dan BTW suami aku adalah ini teman SMA aku sendiri loh.
Jadi emang di SMA sempat ada percikan.
Jadi terus pas datang lagi ya dia udah tahu aku jadi masinis.
Terus aku kayak pas apa pertanyaan pranikah gitu kali ya, Kak, ya.
Terus aku juga bilang, coba minta tolong pendapat sama keluarga kamu gimana nih.
Aku hari raya juga belum tentu bisa tetap hadir loh gitu.
Dan ya, alhamdulillah mereka fine fine aja dan yang penting aku bisa atur quality time bersama.
Apa sih yang lo sepakatin berdua dengan suami waktu itu ketika ya kan lo tau kan load kerjanya
Masinis tadi kan, ya meskipun nggak 24 jam jadi masinis MRT.
Tapi kan tadi libur harus bekerja, ya tidak bisa normal sebagai seorang ibu yang harus.
Standby menjaga anak 24 jam gitu.
Ada nggak kesepakatan-kesepakatan dengan suami lo yang
Sebenarnya suamiku tuh waktu itu bilang, ya aku nggak nuntut apa pun kok dari kamu dan aku.
Bisa memaklumi itu, kita ya menghargai pekerjaan masing-masing aja.
Kayak gitu sih, Kak. Alhamdulillah suamiku ini support sistemnya the best banget sih.
Kayaknya yang suamiku nggak bisa lakuin itu mungkin cuma haid sama melahirkan.
Dia tuh bisa ngerjain semua pekerjaan rumah dan mengurus anakku malah dengan baik.
Kayak keren banget dia.
Selama jadi proses menjadi seorang masinis kan, lo pasti ada kendala-kendalanya.
Lo ngerasa terkendala nggak dengan status lo sebagai seorang perempuan?
Terkendala sih apa? Aku belum cerita waktu itu ya kayak jadi.
Waktu pas aku bilang, "Pah, Ara keterima nih di posisi masinis," gitu.
Aku langsung bilang, kamu nggak mau coba di dalam kantor aja gitu atau di stasiun aja.
Kayak gue sekolahin lo tadinya buat di stasiun, malah lo jalan sama keretanya gitu kan.
Soalnya kan ini jujur aja ini pekerjaannya cukup beresiko.
Dan aku bilang ya nggak apa, insya Allah ini udah dikasih kepercayaan sama perusahaan dan aku mau coba dalam tantangan ini sih.
Baru kemarin ada komen yang ngomong kayak gini sih, pantesan keretanya nggak mulus jalannya.
Sebenarnya kan sistem kereta itu semi otomatis ya. Iya.
Kalau dari rekan-rekan kerja yang mungkin karena lo perempuan ngerasa lo disepelein atau diremehin, nggak pernah?
alhamdulillah temen temen gue supportif banget kak yang aku bilang itu
Dan kita udah kayak pasang boundary sih antara laki-laki sama perempuan.
Ya udah kamu ya kerjaan kamu aja ya, ya udah.
Karena emang masinis juga individu kan kerjanya.
Masinis MRT sih kebetulan sendiri sih kita, Kak.
Dan ada dua waka itu kayak security di dalam kereta.
Gitu. Jadi kita sebagai pemimpin perjalanan dalam kereta.
Ada privilege khusus nggak sih diberikan oleh MRT bagi masinis yang seorang perempuan gitu?
Oh ya, kalau privilege-nya mungkin seperti ada antar jemput wanita.
Kayak aku besok nih kerja jam 3 pagi nih.
Terus sama ada cuti haid, cuti melahirkan.
Ada cuti haid, oh kita sesuai dengan undang-undang yang baru ya.
Tapi gue penasaran nih sama background keluarga lo, ada yang jadi masinis juga nggak atau?
Background papaku itu karyawan swasta biasa dan ibuku ibu rumah tangga.
Jadi ya nggak bisa bilang terilhami juga ya berarti ya.
Aku juga nggak ngerti bakal kecemplung ke dunia transportasi.
Pasti keluarga besar kayak, nih ngapain Tiara jadi masinis gitu.
Oke, profesi sebagai masinis di Indonesia terutama 2018 masih sangat identik sebagai pekerjaan laki-laki katanya.
Ketika akhirnya Tiara ditugaskan bekerja sebagai masinis di MRT, tuh respon dari keluarga Tiara gimana?
Yang tadi aku bilang itu yang dari ayahku itu yang agak kaget kan.
Tapi sekarang mereka semua support aku dengan baik sih dan malah bangga kayaknya.
Tapi berat nggak buat came out waktu itu?
Biasa aja sih, biasanya, tapi cuma kayak yang takut dengan sendiriannya kalau aku, Kak.
Sendirian dan kita harus nggak boleh panik, nggak boleh tegang, harus cepat tanggap gitu. Nah.
Kalau kan sekarang lo udah berkeluarga ya, memiliki anak. Iya. Berapa tahun berkeluarga sudah?
Dari 2021 sekarang anak udah 2 tahun.
Dan sudah punya anak. Tadi berapa usia anaknya?
Tahun begitu. Kerjaan lo juga shifting jatuhnya kan.
Kemudian bagaimana lo membagi waktu lo sebagai seorang ibu rumah tangga, sebagai ibu dari satu orang anak ini, tapi harus bekerja juga dengan shifting seperti ini?
Sebenarnya itu emang agak sulit ya kalau dibilang kita punya waktu banyak juga tentu enggak.
Kita kayak aku merasa kalah sebenarnya sih kalau dengan.
Ya aku cuma punya waktu sedikit, tapi dengan waktu yang sedikit itu aku harus memaksimalkan kualitas yang bagus nih ke anak aku misalkan.
Aku sebelum aku berangkat kerja, aku selalu masakin anak aku makanan.
Dan juga setiap ada waktu luang lah, ya pokoknya aku bermain bersama anakku.
Dan alhamdulillah suamiku juga backup nih, misalkan aku kayak pulang nih nanti sore atau mungkin kadang aku pulang malam kemarin.
Ya suamiku yang backup untuk jaga anakku sebentar.
Oke. Tapi tantangan terberatnya apa sih, Tiar?
Ya tadi aku bilang sih kayak yang pertama mungkin karena kita perempuan, kadang mungkin ada stigma-stigma yang kayak kamu yakin nih bisa mengendarai ini ular besi ini.
Tetapi tantangan yang gue maksud adalah tantangan terberat lo sebagai Tapi juga harus bekerja. Oh, ibu ya?
Jadi kan sebenarnya start kita hamil itu harus diberhentikan gitu loh, maksudnya kamu nggak boleh bawa kereta. Oh, jadi
Oh ya? Oh, jadi pas hamil kamu literally nggak bawa kereta sama sekali?
Jadi ini berlaku untuk seluruh.
Jadi memang kebetulan aku tuh kayak yang kedua hamil gitu loh. Yang pertama temanku udah ada lagi.
Dan ya berbahaya, cukup berbahaya, riskan.
Kita kan kadang suka naik kereta ya, manjat kereta kadang gitu kan pada pekerjaan lain dan harus cepat-cepat juga.
Semua beresiko dan ya udah dari departemen memutuskan start hamil stop.
Jadi literally 9 bulan lu tidak bekerja.
Nah, dan setelah kita sudah dinyatakan siap lagi kerja, itu kita harus tes lagi. Karena kan dalam peraturan
Kalau tidak membawa kereta lebih dari beberapa bulan, kamu harus apa namanya? Namanya asesmen ulang.
jadi kamu masih ingat gak sih dulu dulu ada kayak semboyan atau ada simbol
Semboyan atau ada sinyal di lapangan ini dan upgrade dengan sistem yang terbarunya.
Iya. Jadi ya itu membiasakan ulangnya lagi yang agak cukup, aduh, cukup menguras.
Iya. Tapi cukup baik juga ya ternyata ya pemerintah memberikan waktu untuk seseorang masinis yang sedang hamil untuk tidak bekerja.
Dan itu 12 bulan, satu tahun jatuhnya.
Iya bener sih. Jadi 9 bulan kita ya di kantor aja.
Lagi zaman COVID ya, jadi kayak ada WFH-nya sedikit.
Oke. WFH apa kerja di MRT? Ada ya?
Ada kantor. Kan aku ikut administrasi kantor gitu loh.
Tapi gue penasaran deh, lu pernah nyinyirin ibu-ibu tetangga
Anaknya masih kecil ya udah jangan aja bawa kereta api, anaknya juga gak keurus misalnya gitu.
Enggak sih, enggak ada kayak gitu sih.
Ya mungkin kayak kasihan-kasihan dikit, cuma aku ya biasa aja sih, udah alhamdulillah lah.
Yang penting anakku ada yang ngurus, aku bisa bantu sama apa, dibantu sama orang tua aku sendiri.
Tapi terbesit di pikiran lo setelah melihat anak lo semakin besar, tumbuh dewasa, kayaknya gue akan jadi full time mom gitu.
Lu mencintai pekerjaan ini sekali banget.
Tetap setelah udah punya anak tuh ada hati pasti ingin ke anak. Tapi kita lihat.
Habis itu bisa ke step selanjutnya sih, Kak. Ada beberapa step di atasnya juga.
Jadi instruktur, jadi duty head section dan lain-lain.
By the way, kalau LRT itu kan dia nggak punya masinis ya di dalamnya ya?
LRT yang Jabodebek itu nggak ada.
Enggak, maksudku kalau LRT Jabodebek berarti mereka tidak punya masinis. Yang baru ini loh. Nggak ada.
Kalau aku kan semi otomatis dengan masinis memang.
Jadi tadi next target lo adalah jadi OCC tadi.
Ah, kita yang lebih tinggi ya, Pak ya.
Tapi punya ini ya, punya rasa tertantang untuk mencoba hal-hal baru lagi.
Pengen ke semua tempat sih, aku juga pengen cobain.
Kalau penonton yang ingin jadi trend rapper, Tiara, apa sih langkah-langkah yang harus dilakuin?
Try and refer banyak sih ya yang kayak nanya ke aku, "Kak."
How to be a train driver atau gimana caranya menjadi masinis.
Jujur aku kalau bilang jawabnya misalkan kayak harus kuliah seperti sama aku atau enggak.
Aku bilang bisa ya bisa enggak sih sebenarnya.
Karena teman-temanku beberapa juga ada yang bukan dari sekolah aku.
Berarti kayak gue lulusan misalnya komunikasi itu bisa ya?
Ada standar tersendiri sih. Rata-rata teknik.
Ya mungkin aku juga nggak tahu sih Kak, saat itu misalkan pendaftaran dibuka nih.
Yang dibuka job qualification-nya seperti apa, apakah D3, SMA, SMK, atau S1K ya, itu semua bisa dinamis.
Ada persyaratan kayak tinggi badan sesuai peraturan menteri.
Terus habis itu tidak boleh buta warna, sehat jasmani rohani, dan lain-lain.
Pokoknya ada banyak persyaratan sih.
Kita kan juga dites juga kan sama Direktorat Jenderal Perkeretaapian Kementerian Perhubungan.
Tapi yang jelas berarti tidak harus melalui sekolah dinas perkeretaapian. Untuk mendapatkan SIM-nya itu loh.
Jadi bisa lalui sekolah lain, tapi teknik tadi ya bilang ya.
Terus kemudian mereka ngambil license.
Alurnya gini Kak, kita ketika misalnya MRT atau operator lain lah katakan membuka.
Buka loker, kemudian nanti dilihat tuh misalnya job qualification-nya apa aja sih ya.
Ya, kira-kira misalnya aku masuk nggak sih ke kriteria tersebut?
Kalau misalnya tidak masuk ya berarti belum.
Sama dengan formasi-formasi kedinasan lainnya lah.
Nanti setelah itu baru kalian di training atau
Saran profesi yang ini, yang lain.
Ini apa tuh Kak yang bersihin kaca menara
Apalagi ya yang belum ada yang wanitanya?
Ntar gue cari ya, ntar gue hubungin lo kalau ada.
Banyak juga yang mengagumi lo di Insta.
Tadi di konten tadi yang lu post.
Banyak sebenarnya di komentar aku tentang.
Jujur li, aku kalau di rumah pun ngurus anakku kayak seharian tuh.
Dan mereka tuh hebat banget loh bisa.
Mengontrol emosi, pikirannya, mentalnya.
Jadi full time mom juga nggak gampang gitu ya.
Kan kereta Whoosh nanti bakal diperpanjang kan?
Iya, kalau utang nggak ngebengkak.
Makasih banyak loh Tiara udah main-main ke gue. Ah, thank you.
Kalau kira-kira masinisnya siapa, bukan Tiara ya udah gitu.
Tapi kalau gue ikut di kereta yang lo waktu itu yang on duty,
Gue bisa lihat nggak area tempat lo kerja?
Makanya aku juga pengen sebenarnya kayak.
Kayaknya aku mau berhenti di stasiun ini deh gitu.
Ya kapan-kapan kalau gue tahu ini ntar gue videoin lah minimal.
Terus kemudian ya membanggakan seluruh keluarganya.
Udah menyaksikan juga podcast Kode kali ini.
Jangan lupa ditonton konten podcast Kode lainnya.